Gabungan Industri Minyak Nabati Indonesia GIMNI mempertanyakan penetapan tersangka tindak pidana korupsi terkait minyak goreng oleh Kejaksaan Agung.
GIMNI keberatan dengan definisi tersangka yang melakukan manipulasi untuk mendapatkan izin ekspor.
Bagaimana sebenarnya cara kerja pengusaha minyak goreng dan fakta mekanisme izin ekspor yang berjalan atas izin regulator?
Sudah bergabung bersama kami Direktur Eksekutif GIMNI, Sahat Sinaga. Pak Sahat, selamat siang.
Selamat siang, Mbak. Terima kasih, Mbak. Suaranya.
Oke.
Sudah jelas, Pak, suara saya?
Terima kasih Pak atas kesediaan Anda untuk siang hari ini bergabung di CNN Indonesia.
Pak Saad, jadi apa saja keberatan GIMNI soal penetapan tersangka korupsi minyak goreng ini?
Saya kira Mbak Putri itu salah quote itu.
Itu apa yang diberatkan?
Karena ini kan negara hukum.
Ya. Penegak hukum sudah menyatakan bahwa itu sudah tersangka, ya itu diselesaikan dengan pola penyelesaian secara hukum.
Karena asosiasi tidak mempunyai kemampuan untuk meliput tentang spesiality di hukum.
Tapi Anda merasa ada yang janggal dengan penetapan tersangka?
Kita itu dipelintir.
Seolah-olah kita keberatan.
Yang kita keberatan itu kita sampaikan adalah bahwa ada beberapa telepon dari anggota kami menjadi ketakutan dengan ini.
Jadi kita bilang, wah, nggak perlu ditakutkan kalau kita tidak berbuat apa-apa.
Tapi mereka bilang itu perusahaan-perusahaan besar itu kok bisa jadi tersangka kan gitu.
Jadi kami juga kalau begini nih takutlah.
Mending kami nggak usah ikut.
Di dalam program mega kemasan sederhana ini bersubsidi.
Yang curah ya.
Karena ini menjadi suatu kewajiban pelayanan publik penyediaan minyak goreng.
Dan di kita 36 perusahaan anggota GIMNI itu sudah terdaftar di Simirah Perindustrian.
Jadi kita harus mengikuti.
Kalau kita tidak ikuti, itu berbahaya justru.
Malah kita disangka memboikot.
Nah, boikot inilah yang dipelintir atau memang tidak sadar dipakai seolah-olah kita dengan adanya kawan-kawan di tersangka ini akan memboikot.
Itu tidak betul begitu beritanya.
Oke, oke, saya konfirmasi sekali lagi.
Jadi tidak ada keberatan atas penetapan tersangka yang menjerat tiga pengusaha minyak goreng nabati, minyak nabati itu ya, Pak Sahat ya?
Ya, dijalankan aja sesuai dengan hukum yang.
Kan karena yang tuduhannya itu kan menyangkut persetujuan ekspor.
Adanya bentuk bagaimana kita pun nggak tahu.
Karena selama DMO DPO kemarin, jangan lupa bahwa persetujuan ekspor yang dikeluarkan oleh Permendag dengan nomor 08 tahun 2022 per 8 Februari itu sangat ketat.
Bahwa realisasi distribusi.
Ekspor persetujuan hanya dapat diberikan bila mereka memenuhi tiga hal.
Pertama adalah purchase ordernya ada.
Artinya Mas apa Mbak Putri sebagai pembeli ada.
Pemesan ya, ada PO, ada DO.
Maka yang kedua, perusahaan memberikan delivery order.
Bahwa produk itu dikirim.
Yang ketiga, bahwa transaksi sudah terjadi.
Diberikan faktor pajak.
Jadi kalau faktur pajak sudah didapat oleh perusahaan, hak daripada barang itu sudah berpindah kepada distributor, tidak lagi di produsen.
Oke, dan itu kewajiban itu sudah dilakukan oleh asosiasi seluruh perusahaan yang tergabung dalam GIMNI ya Pak?
Yang melakukan ekspor.
DMO 20%, mereka harus melakukan.
Yang sudah ekspor mah mangkrak aja. Iya.
Iya, karena memang itu syarat untuk mendapatkan PE ya Pak.
Kemudian kalau prosesnya setelah itu apa Pak biasanya lumrahnya?
Karena saya mengutip lagi dari informasi yang beredar, Anda merasakan ada kejanggalan juga dalam penetapan tersangka ini, betul?
Anda melihat itu?
Ya, saya kejanggalan karena berpikir begini.
Ini perusahaan bukan perusahaan kecil.
Masa sebodoh itu mereka melakukannya dengan nama perusahaan yang internasional well known.
Harga saham mereka kan bisa amburadul kan.
Image mereka akan rusak total.
Jadi saya pikir bagaimana mungkin mereka melakukan hal-hal sebodoh itu.
Itulah yang kami pikirkan. Gitu.
Kecuali dia perusahaan kecil.
Karena risikonya itu terlalu besar untuk.
Image yang demikian besar dari perusahaan besar gitu.
Sama aja misalnya multinational corporation melakukan hal stupid.
Mana mungkin dia akan.
Itu yang kami pikirkan.
Kalau itu memang betul.
Jadi karena itu sudah di ranah hukum, apa yang disampaikan Bapak Kejaksaan Agung ya diteruskan saja.
Diselesaikan sesuai dengan hukum yang berlaku di republik kita ini.
Apa yang saat ini kemudian dilakukan asosiasi kepada
Perusahaan-perusahaan yang tergabung dalam asosiasi.
Kan Anda mengatakan ada keresahan tadi disampaikan kepada asosiasi.
Malam itu juga setelah mendengar keresahan itu, kami melalui WA group.
Kita tetap berjalan dan berusaha semaksimal mungkin untuk dapat memenuhi target yang sudah kita gariskan di Simirah.
Jadi jangan sampai lengah.
Itu yang kita, jadi tetap kita berjalan.
Untuk mendukung program pemerintah itu.
Jadi kalau dikatakan bahwa kita apa, waduh, terlalu naif lah.
Masa kita berani membuat apa, menghambat kebutuhan masyarakat luas.
Saya kira itu misleading aja.
Oke, Pak Sahat, saya ingin menggali lagi tadi Anda mengatakan ada kejanggalan.
Jadi kalau yang Anda duga apa?
Ada kesalahan di titik mana? Ada loophole di mana kalau menurut Anda?
Saya tidak melihat bukti-bukti apa yang ada kan.
Saya terlalu jauh untuk menduga-duga.
Saya cuma melihat sebagai international player, Anda tidak bisa membuat hal sebodoh itu untuk merusak reputasi perusahaan yang besar.
Iya, terlalu ceroboh gitu ya kalau menurut Anda ya?
Selalu blunder lah.
Itu terjadi, aduh.
Itu udah luar biasa itu kelakuannya itu.
Yang diperlukan oleh pengusaha biasanya adalah kepastian hukum.
Dan kalau setelah ini apakah Anda melihat pemerintah regulator sudah memberikan kepastian hukum itu kepada pengusaha?
Regulasi yang sekarang lebih konsisten bahwa migor premium sama kemasan sederhana itu berjalan sesuai dengan mekanisme pasar yang dijaga, dan kami sangat setuju itu.
Bahwa harga minyak goreng untuk masyarakat kecil jangan di-cascade atau diuntai dengan harga pasar internasional.
Maka perolehan subsidi itu layak karena di negara mana pun dilakukan.
Sama negara tetangga kita pun sama juga.
Misalnya di negara tetangga kita harga minyak goreng itu Rp41 per
Kilo. Ya, tapi masyarakatnya belinya cuma 30 ringgit. Nah, cuma di sana karena sudah tertib.
Dengan computerized, selisihnya itu langsung didebit ke pemerintah. Oke. Gitu. Kalau di kita kan kalau.
Yang dilakukan gitu belum, karena sistem kita belum memenuhi sampai secanggih itu. Oke.
Oke, dan jika sistem itu nantinya ada, itu akan lebih mempermudah dan memperjelas aturan yang ada.
Ada di lapangan gitu ya Pak ya? Sangat bagus. Maka itu ini kami sangat setuju, bukan mudah melakukan.
Sistem Simira yang diterapkan perindustrian. Itu perlu ewu pakewu. Karena apa? Itu juga memerlukan.
Disiplin, ya. Jadi rantai pasok, rantai supply chain kita itu di satu distributor besar, kemudian sub.
Agent, baru ke pengecer. Nah, di sub agent.

Mereka harus membuat faktor pajak, wah di republik kita ini masih banyak yang.
Nggak mau. Oke. Nah, oleh karena itu, mari kita dukung sistem ini. Kalau ini berjalan, nanti apa pun bisa.
Kita lakukan. Dan inilah justru kenapa waktu Pak Mendak yang menggelontorkan
Nggak jelas ke mana.
Karena nggak bisa di-trace. Oke.
Oke, baik. Pak Sahat terakhir.
Jadi tidak ada juga.
Teman-teman yang tergabung dalam GIMNI.
Akan menarik diri dari.
Penyediaan minyak goreng subsidi ya, Pak?
Wah, itu terlalu naif lah.
Kalau sampai begitu tuh.
Oke, jadi tidak ada itu ya?
Ini harus menjadi warga negara.
Yang humble dan mengikuti regulasi.
Ada yang mempelintir begitu bahwa.
Selaku manusia kan.
Kawan-kawan kita ditangkap.
Ya kita juga, aduh.
Ngerasa diri, apalagi itu yang namanya.
Pak MPP sudah 70 tahun.
Bayangkan sampai jam 4 mereka nungguin apa?
Persetujuan ekspor kan.
Luar biasa itu.
Pak Sahat, terima kasih banyak.
Siang hari ini sudah berbincang di CNN Indonesia.
Terima kasih atas konfirmasi dan keterangan Anda.
Terima kasih.